Sebuah tantangan media sosial baru tengah viral di lini masa media sosial tanah air.
Setelah sebelumnya ada Mannequin Challenge.
Kini tagar Bus Challenge menjadi aksi trending di Instagram, Facebook, dan juga Twitter.
Tantangan media sosial menjadi tren populer beberapa minggu terakhir.
Setelah aksi Mannequin Challenge,
Kali ini muncul tagar Bus Challenge yang menarik perhatian netizen tanah air untuk mencobanya.
Bus Challenge dimulai dari akun Facebook Yedi Mulyadi.
Yang merekam sekelompok siswa SMA menirukan suasana di dalam bus.
Ketika pengemudi menyetir dengan ugal-ugalan.
Tidak hanya menampilkan reaksi yang kompak.
Para siswa ini tidak ketinggalan menambahkan sosok pedagang.
Yang membuat video ini semakin menarik.
Aksi belasan anak ini pun disambut positif oleh netizen.
Dan hanya dalam hitungan hari.
Tagar Bus Challenge dibanjiri puluhan video serupa.
Mulai dari video sesama pelajar di ruangan kelas,
Di aula sekolah.
Hingga sejumlah anak-anak di kelas mengaji.
Bahkan ada pula sekelompok mahasiswa yang menggabungkan Pas Challenge.
Dengan aksi Mannequin Challenge.
Semoga selain menghibur netizen,
Aksi Bus Challenge ini bisa menjadi sentilan bagi para pengemudi bus.
Untuk lebih berhati-hati dan mengutamakan keselamatan.
Clara Pramestika, CNN Indonesia.